Akhirnya ngaku juga itu karena terpaksa.
Saya tidak mengenali. Kalau misalkan lagi pada tidur nggak ada orang, gue tempel aja. Tempel aja di situ. Boleh.
Suruh mengakui apa yang bukan saya lakukan.
Saya dipukulin, dijejekin, disiksa.
Segala macam sampai setrum.
Yang nyetrum itu anggota polisi semua.
Akhirnya ngaku juga itu karena terpaksa.
Dari ketiga tersebut saya tidak mengenali semuanya.
Motor, apa benar itu?
Enggak, semua itu tidak benar. Saya Yasir.